Kita membuat upacara untuk membangkitkan Saloka kembali.
Tidak bisa digunakan dengan sempurna.
Dan keadaan ini.
Bisa jadi akan dimanfaatkan oleh musuh-musuh Pajajaran.
Untuk sementara waktu.
Jadilah penjaga khusus putraku Kian Santang.
Menjadi satu kehormatan.
Untukku menerima titah.
Dari junjungan yang sangat kuhormati.
Putraku Kian Santang.
Ayah Anda ingin berpesan padamu.
Jangan sembarangan keluar istana.
Baru saja kau diserang oleh Nyi Rompang.
Dan tidak menutup kemungkinan.
Nyi Rompang dan para gerombolannya.
Akan menyerang kembali.
Baik, Ayahanda.
Kanda harus melanjutkan perjalanan.
Untuk mencari Dinda Ambedkasi.
Baiklah, Kakanda. Berhati-hatilah.
Apa maksudnya menanyakan hal ini?
Dia seperti tampak kebingungan.
Aku putra Ambedkasi.
Perempuan yang selalu bertemu denganku belakangan ini.
Berarti aku putra Siliwangi.
Lalu kenapa guru mengatakan
Bahwa musuh besarku adalah Kian Santang.
Yang sudah membunuh ibuku.
Dewi Tunjung Kuning.
Siapa Dewi Tunjung Kuning?
Dan di mana kuburannya.
Mengapa kau termenung seperti itu?
Aku tidak apa-apa.
Aku baik-baik saja.
Hanya guru yang bisa menjawab semua ini.
Aku harus mendapatkan jawaban semua ini.
Aku akan mencari petunjuk di pondok Guru Maung Mandaka.
Bawa dia pulang sekarang.
Aku harus pergi.
Ibunda Bekasi bertanya di mana kau?
Katakan saja padanya.
Aku ingin mencari jawaban.
Atas semua keanehan ini.
Jika kutemukan jawaban.
Bahwa dia benar-benar ibuku.
Tak usah dia mencariku.
Aku pasti datang menemuinya.
Jika aku tidak kembali.
Kau tahu jawabannya apa?
Aku merasa ada yang aneh dengan kepergiannya.
Aku merasa ada kesedihan meliputi semua ini.
Ya Allah, kenapa aku seperti memiliki ikatan batin dengan orang itu?
Walaupun sikapnya memang ketus.
Tetapi aku yakin dia memiliki hati yang baik.
Sebaiknya aku segera membawa ibunda ke istana.
Kau lihat bayangan itu?
Seperti ada bayangan hitam tadi lewat di sini.
Sepertinya bayangan hitam itu pindah di depan kita.
Sebaiknya kita berjalan untuk memeriksa.
Baiklah, ayo kita jalan.
Aku.
Ah.
Kau memang sangat cerdas.
Mereka pikir itu adalah darah.
Ternyata itu adalah sirih darimu.
Nyai.
Kamu sudah berhasil.
Mengusir penjaga makam.
Untuk melarikan diri dari sini.
Itu soal yang mudah bagiku.
Kita membuat upacara.
Untuk membangkitkan Saloka kembali.
Rai Kian Santang.
Di mana Rai Kian Santang?
Bukankah terakhir kali aku bertemu dengannya?
Jangan-jangan terjadi sesuatu padanya.
Ada apa ini?
Apa yang terjadi?
Ada yang tidak beres.
Tolong hidupkan kembali putraku.
Aku sanggup melakukan apa saja.
Asal putraku hidup kembali.
Akhirnya kita sampai di istana Pajajaran.
Bagaimana keadaanmu, Nak?
Aku terasa lebih lemah, Bunda.
Sepertinya Raden teh lemes, Amin.
Badannya juga panas.
Betul apakah dikatakan Ki Amin?
Harus cari payung.
Tuh, nya jadi salah.
Ini masalah, Raden.
Sepertinya Raden teh capek.
Nana.

Allah. Nyimas.
sebenarnya nanda prabu
jangan melihat nanda prabu